Hingga Kamis 25 Juni 2020, tercatat lebih dari 290 tenaga medis yang tersebar di berbagai fasilitas kesehatan dan rumah sakit rujukan COVID-19 di Sidoarjo terpapar COVID-19.
Dari 290 tenaga medis tersebut, hampir 70 orang di antaranya terkonfirmasi positif dan dalam perawatan.
Tenaga medis di Rumah Sakit Umum Kabupaten Sidoarjo tercatat paling banyak terpapar COVID-19 dengan jumlah 42 orang.
Di antaranya dalam masa perawatan di ruang isolasi.
Dinas Kesehatan Kabupaten Sidoarjo menduga terpaparnya ratusan tenaga medis ini dikarenakan salah pemakaian hingga rendahnya kualitas APD yang dipakai.
Totalnya itu semuanya 90.
Satu ditambah 105, 105 itu puskesmas, 91 RSUD, kemudian 5 rumah sakit lainnya itu 80.
41 sampai 42 ya, 41.
Dua. Dari puskesmas 105 itu yang confirmnya ada 9.
Kemudian kalau yang dari rumah sakit lainnya itu totalnya 18.
Sementara itu,
Sebanyak 7 pasien ibu hamil dengan kondisi terpapar COVID-19 membuat ruang perawatan khusus ibu hamil di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo, Surabaya, Jawa Timur penuh.
Direktur Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo sekaligus Ketua Rumpun Kuratif Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Joni Wahyuadi, mengungkapkan saat ini banyak pasien ibu hamil yang terpapar COVID-19 dirujuk Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Meski saat ini sudah terfasilitasi semua,
Bila rujukan ini terus mengalir, maka Rumah Sakit Dr. Sutomo akan kewalahan.
Hamil dengan COVID itu mulai banyak karena rumah sakit-rumah sakit itu ternyata mengirim ke kita.
Nah, ini juga harus kita tata.
Saya tunggu suratnya dari kawan-kawan gabungan.
Nanti akan kita adakan penataan juga.
Jangan sampai semua yang PDP melahirkannya di Sutomo.
Nanti ya penuh lagi situ.
Ya otomatis harus segera setelah ditangani ya pindahkan ke ruangan. Ya.
Tapi antri itu kan tidak bagus.
Antri itu kan tidak bagus.
Kalau bisa kan selesai, pasien lain baru masuk.
Ke depan, Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo akan melakukan penataan agar pasien tidak membludak.
Nantinya pasien hamil yang terpapar COVID-19 dengan status berat harus ada surat dari dokter kandungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.